Butanya ada, Pak?
Wita lagi ke pengajian.
Kalian diserang manusia bayangan.
Dan tidak bisa menyelesaikannya.
Kalau begitu biar saya yang mengatasinya.
Pak Yana lah manusia bayangan itu.
Dulu. Hei, ibu tidak suka kamu seperti ini ya.
Kamu jangan terlalu cepat mengambil kesimpulan. Alah. Mas, mas.
Beri kami waktu untuk memancing manusia bayangan itu muncul.
Dan insya Allah.
Kami akan bisa menangkapnya.
Lu harus tetap dekati Wita.
Supaya manusia bayangan itu mau muncul lagi.
Nggak mau gua.
Lu sendiri kan yang pernah bilang.
Perjalanan kita nggak akan sia-sia.
Kalau niat kita lurus.
Ada yang mau kami tanyakan sama kamu.
Maaf ya.
Bukannya kami ikut campur urusan orang.
Lain.
Tapi kami mendengar kabar bahwa.
Kamu jatuh cinta sama Wita.
Apa?
mas sabar dulu
Sabar, Mat. Sabar, tenang dulu.
Saya sudah membela mereka dari serangan warga.
Tapi mereka malah menuduh saya mencintai Wita, Bu.
Itu berarti sama saja mereka menuduh saya sebagai manusia bayangan, Bu.
Cukup sudah kalian mengecewakan saya.
Bukan itu yang kami maksudkan.
Dan beli obat.
Kamu lebih baik jaga ibu di rumah.
Ah, sudahlah.
Wanita harusnya di rumah aja.
Udah masuk sana.
Ini duitnya.
nah enggak usah
Itu kamu simpan aja.
Bapak masih ada kok.
Ibu beruntung punya suami yang baik.
Tapi kenapa aku gak pernah bisa dapetin cowok yang baik seperti Bapak?
Apa yang telah Bapak katakan kepada para santri itu?
Pasti Bapak menghasut mereka untuk mencurigai saya sebagai manusia bayangan.
Saya tidak melakukan apa-apa.
Ibu minum obatnya dulu ya.
Mukamu?
Nggak apa-apa, nggak usah dipikirkan, Bu.
Siapa yang memukulmu, Pak?
Si Mamat tuh.
Sudahlah, nggak usah dipikirkan.
Insya Allah semuanya akan membaik.

Kagak.

Mau kita bareng-bareng aja dah.
kita ke dates sekarang
Kita ke sana.
tidak bukan itu
jangan terbang dah
Oh, lu takut ya? Jangan cemen lu.
Lu udah tahu takut gue.
Pakai nanya lagi lu.
Kita itu sengaja ngajakin lu ke sono, lu sendirian supaya lu jadi umpan, ngerti gak sih lu?
My God. Udah lu nggak usah alasan, udah. Nggak mau.
Aduh.
Udah lu nggak usah alasan, Sani.
Awalnya kan lu yang deket sama Wita, masa gue sih?
Ya lu aja coba-coba deketan sama dia.
Biar lu jadi umpan lu.
Waktunya nggak ada, Sani. Ntar malah jatuh korban yang banyak.
Lu bukan belain gua lu.
Ada malaikat lu malah nyuruh-nyuruh gua mati juga. Buruan sana. Oh my God. Terlalu
Nggak ada.
Dasar anak-anak durhaka.
Buruan Gisa.
Hancur nih, udah kagak demen lagi sama Sani. Udah kagak ada sayang-sayang dikit aja.
Masa Sari dikacang jadi umpan?
Umpan, umpan, umpan, umpan, umpan. Alah, pakai nyanyi lagi. Aduh, aing mati kayak tolong. Ampun, ampun.
Lu bener orangnya.
Kuitannya ada, Pak?
Wita lagi ke pengajian.
Untung lu datang tepat waktu.
Ini si manusia bayangan itu.
Sadar.
Iya, emang aku.
Karena aku selama ini
Sama Bapak.
Cinta sama Mama. Aku.
Aku kagum dengan Bapak.
Aku cinta sama kamu, Pak.
Aku selalu membunuh orang-orang yang berusaha untuk mendekati aku, Pak.
Sadar, Mita. Enggak. Aku telah bersalah, Pak.
Kamu gak berhak menentukan mati hidupnya seseorang.
Apalagi dengan bunuh diri.
Harus meneruskan jalan hidupmu, Nak.
Carilah laki-laki yang benar-benar mencintai.
Ibu pasti menyetujui.
Paman. Allah.